Sebelum kita apa namanya akan berlanjut dengan dialog ini, kita akan kembali ke gedung DPR dulu.
Nampak kita akan ke ruang fit and proper test di sana.
Nampaknya uji kandidat atau fit and proper test terhadap Jenderal Firli akan segera berakhir. Dan meningkatkan kualitas kinerja.
Tolong kepada anggota DPR, rekan-rekan semua yang saya hormati, apa pun boleh dirubah, asal jangan gajinya diturunkan.
Yang kedua adalah saya akan melakukan kegiatan pendidikan masyarakat dan kampanye anti korupsi.
Ini dilakukan dalam rangka supaya tidak terjadi korupsi.
Yang berikutnya apa? Ini perlu dilakukan.
Kita ingin bahwa negara kita bebas dari korupsi.
Yang ketiga adalah kita akan melakukan monitoring terhadap pelaksanaan program pemerintah.
Bukan hanya pelaksanaannya, tapi mulai dari hulu.
Yaitu perencanaannya, kebijakannya, pengambil keputusannya, eksekusi anggarannya, pelaksanaan proyeknya.
Itu kita akan lakukan monitoring.
Dan kita hadir bersama pemerintah.
Kita berdampingan dengan pemerintah, seluruh kementerian lembaga, LSM, dan lain-lain.
Dalam rangka memberantas korupsi.
Yang keempat, kita akan terus melakukan upaya-upaya mitigasi.
Supaya kita terjauh dari bahaya korupsi.
Kelima adalah kita akan menata ulang.
Mohon berkenan kepada pimpinan dan seluruh anggota Dewan Komisi 3 DPR RI.
Kalau seandainya saya terpilih, tentu kita akan melakukan perbaikan estetika.
Misalnya koordinasi. Koordinasi itu merupakan subbidang sekarang, Pak.
Padahal itu adalah tugas pokok.
Kalau bicara tugas pokok, dia harus menjadi bidang tugas.
Koordinasi, supervisi, monitoring itu menjadi tugas sendiri.
Yang keenam, saya ingin mengatakan bahwa preventive is more better.
Pencegahan itu akan lebih baik.
Jadi, yang nomor 6.
Yang ketujuh, kita tetap akan melakukan penindakan.
Tapi ini adalah upaya ultimum remedium.
Dan sasaran prioritasnya adalah kejahatan korupsi.
Yang menimbulkan kerugian negara.
Menimbulkan kerugian keuangan negara dan perekonomian negara.
Karena negara kita butuh uang.
Untuk itu, KPK hadir dalam rangka membantu pemerintah untuk menambah pendapatan negara dan daerah.
Saya kira itu saja.
Saya mohon maaf apabila apa yang saya sampaikan ada yang kurang berkenan.
Kepada Allah SWT saya mohon ampun.
Saya yakin pimpinan Komisi 3.
Bapak menentukan dan seluruh rekan-rekan yang mulia anggota Komisi 3 untuk memilih.
Kalau memang saya tidak memenuhi syarat, jangan pilih saya.
Tapi kalau saya memenuhi syarat, jangan tolak kehadiran saya.
Terima kasih, mohon maaf.
Oke, itu tadi proses seleksi calon pimpinan KPK. Kepada rekan-rekan semua wartawan, seluruh rakyat Indonesia.
Jenderal Firly Bahuri yang tengah mendapatkan seleksi.
Tadi Bang Nasir sudah memberikan perspektifnya.
Soal pencegahan ini juga pas banget tadi kita lagi ngomong pencegahan.
Pencegahan juga dititik beratkan oleh salah satu calon pimpinan KPK yang tengah kita saksikan tadi.
Katanya kalau penindakan itu yang terakhir sekali.
Ultimum apa tadi namanya?
Remedium itu bahasa hukum ya.
Soal pencegahan, penindakan, pencegahan, penindakan.
Anda mencium aroma yang sama Emerson nggak?
Maksudnya ini memang ingin ditonjolkan masalah pencegahannya.
Memang apa yang salah dengan pencegahan?
Bukan, bukan soal itu.
Itu kan semua ini kemudian jadi dipreteli teknikalitas dari KPK.
Pencegahan harus didahulukan, penindakan.
Ultimum remedium salah pula itu kan.
Remedium maksudnya, bukan premedium itu.
Dan kata itu juga nggak pas.
Ultimum remedium itu justru untuk memperbaiki orang gitu.
Obat, bukan penindakan.
Penindakan itu final gitu.
Jadi supaya dia pulih nantinya tuh.
Jadi kelihatannya itu semacam pameran istilah yang ngaco.
Apa? Kenapa mesti pakai bahasa Inggrisnya tuh?
More better, orang bingung buat apa.
Mestinya di utmost gitu, misalnya.
Yang paling tinggi, bukan more better.
Harusnya Roger Moore ya.
Itu calon yang kata Bung Eson sudah hampir pasti menjadi salah satu dari lima.
Kalau katanya calon kuat ini berarti.
Ini kan kayak copywriters jadinya kan presentasinya kan supaya.
Istilahnya bagus tapi substansinya nggak ada.
Jadi saya nggak salahin juga mereka.
Karena dia kan lolos filter kan.
Jadi filternya ngaco tuh.
Mestinya filter kopi yang dipakai filter daun teh gitu.
Yang gede-gede jadi masuk semua tuh ampas itu kan.
Soal pencegahan tadi gimana, Bung Rocky?
Yang kemudian selama 2 hari terakhir ini betul-betul di exercise oleh para anggota parlemen.
Saya mau terangkan itu lebih luas nanti dalam soal revisi nanti.
Dari awal saya mau beritahu di bagian ini.
Kehilangan moral standing.
Karena itu dia panik sendiri.
Kita masih bicara.
Nah itu dikasih aja ke DPR.
DPR juga kehilangan moral standing.
Oke, kita bicara mengenai Jenderal Firly nih sekarang ya.
Bung Eson sebelum nanti ke.
Jadi kalau kita lihat tadi 7 programnya Pak Firly itu menarik tuh.
Pencegahan-pencegahan, koordinasi segala macam.
Ujungnya baru penindakan.
Yang jadi prioritas dia itu bukan penindakan.
Tapi penindakan itu bagian terakhir aja.
Kalau bisa semuanya pencegahan gitu-gitu.
Nah, ini yang disukain teman-teman di DPR tuh.
Jadi kalau bisa jangan nindak kita deh gitu.
Poinnya sebenarnya begitu.
Nah, di beberapa proses yang kita lihat kan ya kecenderungannya begitu.
Jadi DPR itu nggak terlalu suka dengan penindakan KPK.
Kita tahu misalnya dari data KPK saya menyebutkan.
Ada sekitar 255 anggota DPR dan DPRD.
Yang jadi tersangka kasus korupsi oleh KPK.
Dan kemudian kalau bicara soal keseluruhan dari catatan KPK.
Persen kasus korupsi yang ditangani KPK itu punya dimensi.
Politik. Baik.
Artinya selain anggota DPR ada juga kepala daerah.
Ada menteri yang punya latar belakang anggota partai politik.
Nah kalau bisa gitu, mungkin bahasanya gitu ya.
Teman-temannya Bang Nasir.
Bang Nasir saya percaya gitu ya.
Teman-temannya Bang Nasir itu kalau bisa gitu ya.
Dia berharap pimpinan KPK ke depan.
Udahlah, penindakan tuh bagian terakhir.
Kalau bicara soal aspek pencegahannya begini.
Kalaupun proses penyadapan, dia dengar ada proses penyadapan.
Itu ketika ada transaksi itu saya dengan Rocky.
Pencegahan yang dilakukan oleh Pak Rocky.
Anda mau ditangkap nih, tolong jangan terima suap.
Dicegahnya begitu, bukan ditangkap begitu.
Tapi tadi berapa tadi? Kasus yang anggota DPR berapa?
Dari catatan kami kalau di ICW, teman-teman ICW.
Ada 60 anggota DPR yang pernah 60 anggota DPR.
Tapi kasusnya bisa lebih dari 60.
Artinya ada satu anggota DPR yang terlibat tiga kasus berturut-turut.
Itu udah hat trick namanya. Oke.
Bang Nasir, gimana Anda menjawab?
Atau perspektif Anda soal
Jenderal Firly ini, Bang Nasir?
Ya, tegang ya. Ya.
Komisi Pemberantasan Korupsi itu kan institusi penegak hukum. Ya.
Maka yang kita butuhkan itu adalah orang yang punya wawasan tentang hukum.
Soal hukum beracara.
Dan lain-lain sebagainya terkait dengan penegakan hukum tindak pidana korupsi.
Dan tentu saja diharapkan dia bisa mengarahkan dan mengendalikan.
Sehingga roadmap KPK itu bisa diwujudkan.
Kalau Pak Firly ini.
Saja kemudian.
Bang Nasir, kalau Pak Firly ini menjadi salah satu calon yang memang punya kualifikasi yang mumpuni nggak menurut Anda, Bang?
Salah satu yang unggul lah.
Dari 10 ini?
Pertama, yang bersangkutan pernah menjadi deputi penindakan di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Itu artinya beliau punya pengalaman di dalam.
Sehingga ketika masuk misalnya kembali ke dalam.
Tidak begitu asing.
Dengan lingkungan internal KPK.
Di samping itu beliau seorang polisi.
Kita tahu polisi itu penegak hukum.
Pemahaman, latar belakang, pengalaman dan sebagainya.
Walaupun sekali lagi bahwa itu diserahkan kepada fraksi-fraksi.
Untuk menilainya apakah beliau layak dan patut menjadi salah seorang pimpinan KPK.
Bang Nasir Jamil.
Ini ada menarik kemarin KPK.
Sebelum fit and proper test Jenderal Firly pada hari ini.
KPK sendiri menggelar konversi pers.
Tentang rekam jejak Jenderal Firly yang pernah bekerja di KPK.
Boleh kita putarkan nggak?
Untuk melanjutkan karirnya.
Dan KPK yang memberhentikan dia dalam posisi.
Yang kami sebut sebagai.
Kalau kami sebut tidak terhormat,
Pasti dia tidak akan menjalani karirnya. Juga nih.
Yang bersangkutan selama di KPK.
Selama sekian setahun 2 bulan yang bersangkutan di KPK.
Tapi perform saja tidak cukup di KPK.
Karena persoalan integritas itu persoalan paling tinggi di KPK.
Ketika instansinya memerlukannya.
Pimpinan memutuskan ya kita berhentikan dia.
Dengan hormat, karena dia sudah kembali.
Bang Nasir, itu pernyataan Wakil Ketua KPK.
Ada tanggapan bang tentang pernyataan itu?
Terus terang saya tidak mau memberikan tanggapan soal itu.
Karena ketika dikonfirmasi ke pansel.
Mengatakan semua itu sudah di cross check.
Pansel sudah menemui pimpinan KPK.
Katanya tidak ada masalah.
Kemarin Alexander Marwata juga mengatakan.
Bahwa Pak Firly itu diberhentikan secara hormat.
Jadi ya kesimpang siuran ini.
Kita tidak tahu mana yang benar.
Lalu kemudian ada berita.
Bahwa Pak Saud dalam tanda kutip.
Itu berita di media online loh.
Diculik oleh wadah pegawai KPK.
Untuk kemudian menyampaikan itu.
Itu di media online yang saya baca, bukan.
Bukan tuduhan saya.
Bukan perkiraan saya.
Jadi hal-hal seperti ini kan harus dikelirkan ke depan.
Kesimpang siuran ini seperti apa?
Karena pansel sendiri.
Mereka melakukan berbagai upaya.
Cross check dan lain sebagainya.
Dan kemudian mereka tidak temukan.
Seperti apa yang disampaikan oleh Pak Saud.